Habis dibakar, efeknya nanti jauh, Pak. Ini, Pak.
Ketiga orang yang dibekuk polisi adalah Trihanggono Purbo,
Ketua RT, dan dua warga.
Bernama Bambang Sugeng Santoso dan Sutaji.
Yang diduga menjadi provokator.
Oleh polisi, ketiganya langsung dibawa ke kantor.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Tengah.
Untuk dimintai keterangan.
Ketiganya dianggap melanggar hukum Undang-Undang Nomor.
Tentang penanggulangan wabah.
Dan pasal 212 dan 214 KUHP.
Tentang ancaman dan pemaksaan.
Yang ancaman hukumannya maksimal 7 tahun penjara.
Selain aspek yuridis,
Agar menjadi pembelajaran.
Dan tidak terulang lagi di tempat lain.
Pihak kepolisian paham saat ini masyarakat resah.
Tentang bagaimana proses penularan.
Daripada wabah virus corona ini.
Masyarakat tidak boleh takut.
Masyarakat tidak boleh resah.
Terhadap jenazah yang terinfeksi virus corona ini.
Pemerintah sudah mempersiapkan SOP.
Sementara itu, sebagai bentuk solidaritas,
Sebanyak 447 perawat di Rumah Sakit Elizabeth, Semarang,
Mengenakan pita hitam di lengan.
Hingga 15 April mendatang.
Mereka prihatin atas nasib empat rekan mereka.
Yang meninggal akibat virus corona.
Yang mengenaskan, salah satunya ditolak warga.
Saat hendak dimakamkan di Ungaran, Jawa Tengah.
Ternyata masyarakat belum memahami sepenuhnya.
Tentang masalah itu.
Padahal masalah itu sudah ada SOP-nya.
Sudah dijelaskan berkali-kali.
Ternyata masih ada yang belum memahami.
Sehingga terjadi kejadian yang amat sangat.
Tidak kami harapkan.
Perawat RSUP Dr. Karyadi Semarang, Nuria Kurniasih,
Meninggal Kamis lalu.
Namun, pemakamannya ditolak sejumlah warga di Ungaran.
Kasus ini pun mendapat reaksi keras beragam kalangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.